Tahu kenapa mereka berantem. Atau jangan-jangan ini karena mamanya Al. Ya, Sa. Ah, sayang, kayaknya aku nggak jadi ke mall deh.
Aku mau ke rumah papa aja.
Soalnya mama tadi bilang kalau Al sama Mbak Andin lagi berantem.
Jangan-jangan ada hubungannya dengan perempuan yang bersama Al di depan Aglonema Resident.
Aku ke sana sekarang, kita ketemu di rumah papa ya.
Ngapain Nino mau ke rumah mama juga?
Apa dia kepengen ketemu sama Mbak Andin?
Udahlah, nggak usah.
Biar aku aja.
Lagian kamu kan pasti banyak kerjaan.
Kita ketemu di rumah aja, oke?
Banyak keluarga papa. Dan papa sangat.
Berhutang budi sama kamu. Tapi.
Papa tidak mau mereka merasakan kepahitan dalam hidup.
Papa selalu berharap suami mereka bisa memberikan kasih sayang yang sama.
Sama seperti apa yang Papa berikan waktu mereka masih kecil.
Mungkin sekarang kamu nggak bisa merasakan apa yang Papa bilang sekarang.
Tapi nanti setelah Reina mau nikah.
Kamu pasti tahu apa yang Papa rasakan.
Kamu gak mau.
Reina disakiti oleh calon suaminya.
Sama seperti Papa mencintai anak-anak Papa.
Andin ini adalah istri yang luar biasa.
Dia nggak mau ngasih tahu apa masalah di antara kalian berdua.
Papa sudah coba.
Cari tahu apa.
Cerita sama papa.
Tanya berulang.
Dia nggak kasih tahu Papa.
Sekarang Papa tanya aja sama kamu, ya.
Siapa perempuan yang Papa lihat di rumah sakit?
tidak ada hal hal

hal hal itu bukan teman saya pak

Kalau cuma teman.
Andin tidak mungkin sesedih itu.
siapa dia al
siapa dia al
saya minta maaf pak
Saya minta maaf, Pak. Saya nggak bisa.
Ngebahas masalah rumah tangga saya di forum seperti ini.
Saya dan Andin.
Itu bukan Elsa dan Nino.
Yang suka mengumbar masalah keluarganya di depan umum.
Bukannya karena Anda hanya ingin menyembunyikan kebobrokan rumah tangga Anda.
Kok kamu di sini?
Tadi Elsa bilang kalau Andin ada di sini.
Dan bertengkar dengan dia.
Lebih baik sekarang Anda pergi.
Karena kami di sini sedang membahas urusan yang tidak ada hubungannya dengan Anda.
Kalau saya bilang ke Andin, Anda ketemu dengan perempuan di depan Aglonema Residence.
Anda tidak punya hak untuk membantah.
untuk membahas masalah keluarga saya
Jelas saya berhak.
Mantan istri Anda.
Sekarang dia istri saya.
Jangan bertengkar seperti ini di depan Papa.
Sekali mantan tetap mantan.
Udah, udah, Mas.
Ini urusan rumah tangga mereka.
Jangan ikut campur.
Bawa suami kamu pulang.
Saya pengen kamu pulang.
Tapi kalau kamu masih tetap di sini.
Saya minta maaf atas kejadian.
Al. Lain.
Dalam menghadapi Nino.
Papa minta kamu berkepala dingin ya.
Dan jaga juga perasaan Elsa.
Apa pun masalah di antara kalian berdua.
Jangan didiemin aja.
Karena kalau kalian diemin,
Ini adalah bom waktu.
yang akan meledak kapan aja
Kenapa Nino tetap ke sini?
Padahal gue udah bilang sama dia.
Udah gak usah ke sini.
Dan kenapa juga Nino.

Nino masih ada rasa sama Mbak Andin.
Kamu tuh kenapa sih?
Kenapa masih datang?
Karena aku bilang gak usah dateng.
Kamu mau cari masalah lagi?
Kamu mau diancam sama dia?
Emangnya kamu pernah diancam?
Jangan sampai Nino tahu.
Kalau Al ancam gue soal keguguran gue waktu itu.
sampai jumpa lagi